Ustaz.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Di sebelah mana, Mbak?
Dia masuk ke kubangan di pinggir jalan situ, Pak.
Bantu saya, Pak.
Tenang dulu ya, Mbak ya.
Ahyar, kamu cepat cari mobil sekarang.
Kita bantu korban bawa ke rumah sakit.
Baik, Pak Ustadz.
Tolong diantar saya, Mbak.
Kok bisa jadi begini, Mbak?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Bantu saya angkat, Pak ya. Iya.
Iya, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, mobilnya udah siap, Pak Ustadz.
Ya Allah.
Kami hanya ingin membantu orang ini, ya Allah.
Berikanlah kami kemudahan, ya Allah.
Pak, kita coba sekali lagi.
Udah terang pagi.
Bang Ucup, Bu, Bang Ucup, Bu.
Ucup kenapa, Jara?
Tadi Zara habis sholat subuh di masjid.
Terus orang masjid bilang kalau Bang Ucup itu kecelakaan, Bu.
Astagfirullah, Ucup, Ucup.
Maaf, Bu, pasien sudah tidak bernyawa.
Enggak, enggak mungkin.
Ucup. Ucup, kamu gak boleh tinggalin aku. Ucup, kamu jahat. Ucup, jangan tinggalin aku. Astagfirullah, Astagfirullah, Astagfirullah.
Udah.
Pasien sudah tidak bisa tertolong.
Lagi. Astagfirullah, Astagfirullah.
Ucup, Bang Ucup bangun.
Sujudmu terburu.
Ini jenazahnya berat amat.
Iya, Pak, ini, Pak.
Bisa berat sih, Mas?
Sebentar, Bu, ya.
Pak, tolong dibantu, Pak.
Berat banget nih jenazahnya. Bau.
Pakai nggak sih? Apa?
Kayaknya dari.
Baca di ini saja.
Baunya Bau. Kurang. Bau.
Enak banget Bau. Bau bang.
bisnes di kanan
Sabar, Cu.
Ibu akan urus Ucup sampai selesai, Cup.
Kami siap untuk membantu ibu memandikan jenazah anak ibu.
Saya dan beberapa pemuda masjid di sini.
Sedang mempersiapkan pemandiannya, Bu.
Ini darahnya masih mengalir, Bu.
Kita harus segera memandikannya, Bu.
Makin berat aja Pak Ustadz, keren aja Pak Ustadz.
Aduh, ini makin berat aja nih.
Pak Ustadz, petirnya makin menyambar aja.
Saya takut kesambar petir, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, kita harus bertahan.
Aquí la cosa.
Berat sekali jenazahnya, Pak Ustadz.
Saya sudah nggak kuat, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, insya Allah nggak ada apa-apa.
Ustaz, itu jembatan dari bambu, Pak Ustaz. Apakah kuat, Pak Ustaz?
Hanya ini jalan satu-satunya ke pemakaman.
Kita harus segera memakamkan jenazah, Pak.
La ilaha illallah.
Jenazahnya cukup pak.
Ustaz, tolong jenazah anak saya, Pak Ustaz.
Kenapa?
Saya tidak.
Ayah biar dimakamkan dengan layak, Pak Ustadz.
Sabar.
Bapak-bapak.
Ayo, cepat bantu, ambil jenazahnya.
Pak, tolong dibantu, Pak.
Illallah.
Kepalanya, kepalanya, kepalanya angkat, Pak.
Bantu Pak, bantu Pak.
aduh berat banget
Awas, Pak.
Baru ngalamin bawa mayat berat banget, Ustadz.
Banyak musibahnya, Pak Ustadz.
Basah dan kotor, Pak Ustadz.
Ya sudah kalau begitu, Bapak-bapak.
Pak Ustadz.
Bau banget, Pak Ustadz.
saya gak kuat pak ustaz
pak saya mau pulang aja pak ustaz
Ustaz.
Pak, sabar, sabar dulu, Pak.
Pak, Pak, sabar dulu.
Pak, Pak, Pak, Pak, saya mohon jangan pergi.
Saya mohon, saya perlu bantuan.
Marilah kita buka mata hati kita.
Jenazah yang sudah meninggal ini.
Adalah kewajiban bagi kita yang hidup.